Irjen Sandi Nugroho menyebut anggota Densus 88 yang menguntit Jampidsus telah menjalani pemeriksaan oleh Divpropam Polri.
Dari hasil pemeriksaan tidak ditemukan masalah terkait peristiwa penguntitan tersebut sehingga tidak dikenakan sanksi.
Namun Sandi enggan menjelaskan motif dari tindakan penguntitan termasuk apakah giat tersebut berdasarkan perintah atau tidak.
Menurut Sandi, pertemuan antara Menko Polhukam, Kapolri, Jaksa Agung, dan Panglima TNI di Istana beberapa waktu lalu menegaskan sinergi antar lembaga.
Benar ada anggota yang diamankan sana dan identitasnya memang benar anggota tersebut dan sudah dijemput sama Paminal.
Dan dari hasil pemeriksaan di Propam, seandainya ada permasalahan pasti akan disampaikan.
Informasi dari Pak Kadipropam menyampaikan bahwa tidak ada permasalahan.
Karena pimpinan sudah menyampaikan tidak ada masalah.
Berarti antara jaksa dan polisi baik-baik saja.